Kejaksaan Agung memanggil Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto diperiksa sebagai saksi dalam kasus dugaan korupsi pemberian fasilitas ekspor minyak sawit mentah atau CPO.
Dan kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, ada Bella Mulahela di sana.
Bella, kita mendapatkan informasi bahwa Airlangga akan hadir dijadwalkan diperiksa sebagai saksi pada pukul 4 sore, sekitar pukul 4 sore.
Apakah Anda sudah melihat kedatangan dari Menko Bidang Perekonomian?
Ya, selamat sore Puspa.
Betul sekali, hari ini Kejaksaan Agung melakukan pemeriksaan kepada Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto.
Di mana memang Airlangga Hartarto awalnya ini dijadwalkan untuk hadir ataupun diperiksa pada sekitar pukul 8.30 waktu Indonesia Barat pagi tadi.
Namun menteri tersebut tidak hadir karena berhalangan dan dijadwalkan ulang pada sekitar pukul 3 ataupun 4 sore hari ini.
Memang sampai saat ini kami belum melihat kedatangan dari Menteri Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto.
Sampai saat ini.
Dan kami masih menunggu di depan area Kejaksaan Agung.
Di mana saat ini Airlangga Hartarto diperiksa terkait dengan saksi dalam kasus dugaan korupsi pemberian fasilitas ekspor minyak sawit mentah ataupun CPO.
Dan sampai saat ini ketiga ada tiga korporasi yang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Di antaranya yang pertama adalah Wisnu Wardana terkait dengan Kementerian Perdagangan.
Yang kedua adalah Wilmar Group, Permata Hijau Group, dan Musimas Group.
Tadi juga saya sempat menanyakan.
Kepada pihak dari Kejaksaan Agung, Ketut Sumedana mengatakan bahwa saat ini ataupun hari ini juga akan ada pemerintahan.
Tersangka terkait dengan saksi yang juga diperiksa dengan nama Wisnuwardana dari Perdagangan Luar Negeri Kementerian Perdagangan Indrasari Wisnuwardana.
Dan memang sampai saat ini kami belum bisa memastikan pukul berapa nantinya Menteri Bidang Perekonomian ini akan hadir di Kejaksaan Agung untuk memenuhi panggilannya.
Dalam kasus ini memang Erlangga Hartarto sendiri.
Sudah bisa dipastikan belum hadir ataupun di area Kejaksaan Agung, dan kerugian negara yang terkait dengan kasus ini sebesar 6,47 triliun rupiah.
Dalam perkara tindak korupsi ini, pemberian fasilitas ekspor CPO dan Trunep pada bulan Januari 2021 hingga bulan Maret
Dan kasus ini telah disidangkan di
Bella, Bella, mohon maaf kami potong sebentar.
Dan sudah ada.
Anda bisa lihat apa yang terjadi di sekitar Anda di lokasi Kejaksaan Agung saat ini?
Ya, Puspa, sampai saat ini memang kita belum mendapatkan statement ataupun keterangan terkait dengan kedatangan dari Airlangga Hartarto.
Namun saat ini pihak dari Kejaksaan Agung akan memberikan statement dari harusnya kehadiran dari Menteri Bidang Perekonomian.
Namun sampai saat ini memang belum ada kedatangan dari pihak Airlangga Hartarto. Puspa.
Ingin menjabarkan sedikit terkait dengan kasus ataupun kronologi dugaan kasus korupsi minyak goreng, di mana Airlangga Hartarto ini berperan sebagai memberikan izin serta pelaksanaan CPO.
Dan sebagai Menko Perekonomian seharusnya Airlangga Hartarto ini mengetahui terkait hal tersebut.
Dan dalam kronologi dugaan korupsi minyak goreng, seperti diketahui bahwa Kejaksaan Agung telah melakukan penyelidikan atas perkara dugaan korupsi izin ekspor minyak sawit mentah atau CPO pada periode 2000.
Dan saat ini memang sudah masuk babak baru dan saksi sudah menjelaskan bahwa ada keterkaitan dengan Menko bidang perekonomian Airlangga Hartarto.
Dan hari ini kami masih menunggu terkait dengan kedatangan ataupun kehadiran dari Menteri Perekonomian Airlangga Hartarto di kawasan ataupun di gedung Kejaksaan Agung Republik Indonesia.
Dan terkait dengan kasus ini sudah ada tersangka yang memang ditetapkan dari beberapa ataupun tiga.
Perusahaan. Yang pertama adalah kelima terpidana itu yakni mantan Dirjen Perdagangan Luar Negeri Kementerian Perdagangan Indra Sari Wisnuwardana, anggota tim asisten Menko bidang perekonomian Lin Chen Wei.
Ketiga, Komisaris PT Wilmar Nabati Indonesia. Selanjutnya Senior Manager Corporate Affair dan General Manager bagian Affair PT Musim Maspir Togas Sitanggang.
dan ketiga keputusan perkara ini terhadap satu hal
Hal yang menarik bahwa ternyata memang kasus dugaan korupsi ini menguntungkan perusahaan-perusahaan dari terpidana yang memang sudah ditetapkan oleh Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Selain itu, perbuatan pidana ini telah menimbulkan berbagai dampak yang memang terkait dengan minyak goreng.
Sempat terjadi kelangkaan begitu dan juga keinginan ataupun pemasok minyak goreng sehingga terjadi penurunan daya beli minyak beberapa saat lalu khususnya terhadap komoditas minyak goreng.
Dalam rangka mempertahankan daya beli masyarakat.
Terhadap komoditas minyak goreng, negara terpaksa menggelontorkan dana kepada masyarakat dalam bentuk bantuan langsung ataupun bantuan tunai ini sebesar 6,19 triliun.
Dan sebelumnya juga memang Kejaksaan Agung ini telah menggeledah ataupun memeriksa tiga kantor ataupun tiga perusahaan, yakni Wilma Group, Permata Hijau Group, dan juga Musimas Group.
Dan memang sudah ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus dugaan korupsi izin ekspor minyak sawit mentah ataupun CPO.
Turunannya pada periode 2021 hingga 2025.
Dan memang Puspa, penekanan terakhir terkait dengan peran dari Airlangga Hartarto ini memang sampai saat ini adalah terkait dengan izin ataupun pelaksanaan dari ekspor tersebut.
Namun kami juga masih menunggu terkait dengan kedatangan Menteri Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto sampai saat ini belum hadir dan memenuhi panggilan di Kejaksaan Agung.
Nanti kami akan mengupdate terkait dengan kedatangan apakah nantinya Airlangga Hartarto akan hadir atau tidak hadir dalam panggilan pada hari ini.
Kembali ke Anda, Puspa.
Bella, kami tunggu update apakah Menko Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto akan datang dan juga memberikan pernyataannya soal dugaan pemberian izin tadi.
Pemberian fasilitas ekspor minyak sawit mentah kepada beberapa grup.
Terima kasih Bella Mulahela, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan dari Kejaksaan Agung Jakarta.